Tak berapa lama, salah satu helikopter tampak terbang memotong heli lainnya hingga mengenai rotor.
Akibatnya, kedua heli bertabrakan hingga jatuh.
Kedua heli yang terlibat tabrakan merupakan jenis heli maritim AgustaWestland 139 dan heli ringan Fennec.
Awak dari kedua heli militer Malaysia yang bertabrakan dilaporkan meninggal dunia di lokasi kejadian.
Ada 7 penumpang di heli AW139 dan ada 3 penumpang di heli Fennec.
Kedua heli jatuh di kompleks olahraga di Pangkalan Angkatan Laut Malaysia di kawasan Lumut Perak.
Angkatan Laut Malaysia akan menggelar investigasi untuk mengetahui penyebab tabrakan.